Mak, Pok, Mbak Rere.
Rum mau minta izin keluar dulu.
Saya samain ame sewa rumah sakit.
Memang harus begitu dong.
Kalau kata orang itu ganti rugi rohani.
Pan lu juga pusing sama bini lu.
Anak Nur dirawat di rumah sakit.
Tenang, Pak Haji, tenang.
Semua udah saya pikirin.
Saya juga kagak mau rugi dong.
Masa anak saya mau diginiin, saya diem aja.
Ya kagak mungkin dong.
Ya syukur deh kalau begitu ya.
Gua kalau denger orang kecil dijolimi.
Darah gue mendidih, Don.
Biar pakai kata pakai tongkat.
Gua dateng pasti ngebelain.
Waduh, hebat tuh Pak Haji.
Demen, waduh, selalu ngebela orang susah.
Kalau Pak Haji jadi calon gubernur.
Saya tusuk tuh.
Nusuk gua apa nusuk apa?
Nusuk maksudnya nyoblos.
Bisa aja lah.
Gua kaget masa busuk gua.
Tapi ini terus terang nih.
Kalau si Sulam kagak masuk penjara.
Tuh perutnya saya ocak acik tuh pakai golok.
Emang tuh orang paling dari dulu.
Biar kata dia dekil, ceking, kurus begini.
Daging, gile apa?
Pokoknya Pak Haji.
Kalau ntar saya dapat ganti rugi dari Haji Sulam.
Pak Haji saya ajak traktir makan sate kambing.
Udah Dun, kagak usah deh.
Habis buka puasa, Pak Haji, saya juga muslim.
Warungnya kalau dari luar itu tutup.
Yang satu ini kagak, Don.
Biar gimana juga.
Allah pasti ngawasin kita, gerak gerik kita.
Ini puasa, Dun.
Gua gak mau tuh.
Sekali sekali kan boleh.
Allah juga tahu kita lagi lapar.
Kagak lah, Dun.
Lu tahu sendiri kan.
Lagian ente macem macem aja, Bang Kardun.
Imannya lebih kuat.
Masa lagi puasa diajak.
Kalau Bang Kardun.
Ngajak kita berdua.
Ya, sekarang mungkin aja deh Pak Haji.
Kapan Pak Haji mau?
Tenang aja deh ya.
Gitu aja deh, lebih aman ya.
Yang penting sekarang.
Lu mesti dapat ganti untung.
Kan kita udah kerja sama nih, Bang.
Mana komisinya buat Tarmisi sama Mali, Bang?
Deh, lu ntar berdua gampang deh.
jangan lupa ya
Kalau menurut saya.
Rumah sakit dulu, Mang Ojo.
Karena kan waktunya terbatas.
Kalau kita jenguk di kantor polisi juga.
Ada jam-jamnya, Pak.
Iya juga ya.
Hampir bersamaan waktu berkunjung.
Ke rumah sakit.
Dengan kantor polisi.
Kita teh jalan heula.
Di jalan bisa kita putusin.
Di jalan mana yang paling dekat dan searah.
Gimana keadaan si Rawun?
Ya lu lihat aja diri gimana keadaan anak gue.
Hasil korban tabrak lari nih.
Tentu tuh gara-gara kelakuan abang lu tuh.
Makanya mpok, ayo datang ke sini.
Kita juga mengurus administrasi.
Kalau gue mah yakin.
Yang nabrak si Raun bukan Sulam.
Dia cuma korban fitnah.
Hei, kalau masalah itu sih gue kagak campur.
Bukan urusan gue, urusan laki gue.
Yang jelas-jelas sekarang laki gue itu tuh.
Lagi ke rumah sakit Haja Rodia tuh.
Dia pengen nuntut ganti rugi.
Kalau Rodia denger masalah ini bisa ribut di sana.
Cing, kayaknya kita harus buru-buru deh.
Apalagi dari si Kardun.
Yaudah yuk, Pok, kita pamit dulu ya.
Main pergi aja.
Terus bagaimana masalah administrasi anak gue?
Udah ntar kita yang ngurus sama si Kardun.
Assalamualaikum.
Rum mau minta izin keluar dulu, mau ngomong sama Abah.
Rum, apaan sih, Rum?
Apa-apaan sih, Rum?
Kok main tarik abah aja tiba-tiba.
Abah ngapain ke sini sama Tarmiji, Mali, dan Pak Kardun?
Kagak boleh abah kemari.
Ini kan rumah sakit umum.
Siapa aja boleh datang dong.
Ya enggak, bukannya gitu, Bang.
Pasti Abah punya maksud lain kan?
Kagak juga, Rum.
Abah cuma ingin.
Lihat si Rodiah doang. Nah.
Lu kan tahu sendiri, umi lu lagi sakit.
Kagak bisa menjenguknya.
Ya apa dong gantinya?
Abah tadi bilang sama Rum kalau Abah gak akan nengokin Poro dia.
Terus abang ngapain ke sini?
Pasti deh, pasti Abah ada maksud lain kan?
Lu bawaannya curiga melulu rum sama orang tua.
Ya karena Rum tuh tahu Abah.
Abah cuma nganter si Kardun doang.
Nih, langsung aja dia.
Gua datang ke sini.
Kepengen minta ganti rugi.
Sekarang anak gue di rumah sakit.
Dan butuh biaya banyak.
Jadi abang nggak
Sekarang mana si sulamnya?
Kok dia kagak ngasih tahu?
Ya dia masih di kantor polisi.
Sebab begitu habis nabrak dia mau kabur.
Ditangkap sama polisi, dibawa dia.
Apa yang berat?
Perut Roh sakit banget, Ma.
Lu tahu nggak? Dia ini nggak boleh.
Denger ngomong apa-apa yang jelek-jelek.
John, John tolong keluar ya.
Panggil dokter atau suster.
Cepet suruh masuk ke sini ya.
Iya, Kak Rere.
Kagak tahu diri. Ya.
Poro dia lagi gawat, jadi tolong Pak dan Mas Mas tolong keluar dari sini.
Tapi maaf kata nih, bagaimana masalah ganti ruginya nih?
Itu nanti bisa dibicarakan, tapi jangan sekarang ya.
Gue tunggu ya.
Gue gak punya banyak waktu nih ya.
Kamu mau ke mana, John?
Pokoknya bang, jangan takut.
Kudu diminta terus uang ganti ruginya. Udah pasti.
Udah, jangan ngajarin gue deh.
Pak Kardun, emangnya ada apa sih di dalam?
Kok Joni kayaknya panik banget?
Tahu tuh, Bu Haji sok sakit setelah dengar Pak Haji nabrak anak terus masuk penjara.
Ya Allah.
Papa nggak tahu rasa sakit.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Lo jangan gini dong.
Kalau stres tercabang bayinya.
Kasihan anak lu, Roh.
Ya Allah, ini dokter ke mana sih?
Kok lama benar?
Aduh, Rosa.
Roti.
Dok, tolongin.
Dok, dok, tolongin dok.
Sampai jumpa.